Berbuka puasa dengan takjil gorengan, lontong, dan jajanan pasar lainnya sudah biasa.
Nah, bagi Anda yang mencari-cari makanan lain untuk disantap saat berbuka,
Bisa juga nih dengan kue dan roti jadul yang telah ada sejak zaman kolonial Belanda.
Anda berpuasa hari ini?
Tentu saja menu berbuka puasa menjadi salah satu topik penting yang harus difikirkan bahkan sejak pagi hari.
Nah, kali ini saya akan mengajak Anda untuk melihat ragam kuliner apa yang bisa menjadi pilihan menu berbuka puasa di hari ini.
Di toko jadul yang sudah buka sejak tahun
Aroma roti dan kue yang manis ini pun langsung tercium.
Begitu saya memasuki toko.
Yang terletak di Jalan Kramat Tua Kwitang, Jakarta Pusat ini.
Toko roti dan kue yang sudah berusia lebih dari 8 dekade itu.
Memang menjajakan beragam jenis camilan bercita rasa manis ataupun gurih.
Yang resepnya telah diwariskan secara turun-temurun sejak zaman kolonial Belanda.
Pemilik kedai yang juga generasi ketiganya menyebut sang neneklah yang menjadi pencetus ide membuka toko roti dan kue.
Kegigihannya mempertahankan resep roti dan kue jadul itu pula.
Yang membuat produk Maison Weiner terus digemari.
Kita.
Mempertahankan resep yang dari awal ya, dari zaman Belanda.
Jadi memang kita kebetulan kita punya kue-kue dan roti-roti di sini ini tidak ada bahan pengawet.
Meski ada puluhan jenis roti dan kue yang diproduksi di sini,
Kue ombekuk seharga Rp17.000 per potong, serta sourdough bread.
Atau roti bercita rasa asam, manis dan gurih yang dibanderol Rp75.000 per buah ini.
Adalah dua camilan yang direkomendasikan pemilik sebagai pilihan yang cocok untuk berbuka puasa.
Alasannya, selain dibuat dengan cara tradisional dan bebas pengawet,
Keduanya menggunakan resep pertama jenis kue dan roti yang dipasarkan sejak toko dibuka pada
36. Kalau Onbekoek kan, mana sih Onbekoek? Oh itu, dia nggak creamy, nggak terlalu manis gitu, dan rasa-rasanya benar-benar rasa-rasa jadul.
Jadi pokoknya suka aja.
Cocok sekali ya, karena saya bilang roti-roti di sini kan juga ada yang gluten free.
Yang orang memperhatikan diet ya. Dan saya dengar juga ada beberapa memang yang nggak pakai pengawet.
Ya mereka fresh.
Jadi menurut saya cukup bisa untuk mendukung orang-orang yang berpuasa ya gitu.
Toko roti dan kue ini buka pada Senin hingga Sabtu pukul 7 sampai pukul 6 sore.
Kini saya bergeser ke Bogor, Jawa Barat untuk menyambangi toko roti dan kue legendaris.
Yang telah buka sejak 1920, Tan Ek Tjoan.
Ada lebih dari 40 varian roti, 8 jenis kue, dan beragam rasa es krim di kedai ini.
Seperti roti gambang yang dijual Rp10.000 per buah dan kue ombekuk yang ditawarkan Rp60.000 ini.
Adalah dua produksi andalan Tan Ek Tjoan sejak awal kedai ini beroperasi.
Dan tetap digemari hingga saat ini.
Ya tanpa bahan pengawet itu, ya kan gimana kalau puasa kan perut kosong ya.
Ya lebih bagus yang original kayak gini.
Menurut saya sih cocok ya, karena ini bisa buat makan sambil minum kopi atau kalau enggak teh ya pembukaannya ya.
Resep roti dan kue Tanek Cuan merupakan rahasia keluarga yang diwariskan secara turun-temurun.
Oleh sang nenek.
Yang mendapat ilmu membuat roti dan kue dari warga Belanda yang bermukim di Indonesia kala itu.
Pertama tanpa pengawet, ya. Roti ini, kue ini tanpa pengawet.
Semuanya semua dibuat dengan natural dan ini tahan sampai 1 bulan.
Roti gambang ini tahan sampai 1 bulan, dan ini on cook bisa tahan sampai 10 hari.
Kedai ini buka pada Senin hingga Minggu mulai pukul 7 pagi hingga 9 malam.
Setiap harinya, jumlah pesanan roti dan kue bisa mencapai

Untuk yang tak bisa datang ke toko, pembeli tak perlu khawatir.
Karena gerobak roti Tan Ek Tjoan selalu berkeliling di sejumlah wilayah Jabodetabek.